Presiden Joko Widodo bertemu mantan Perdana Menteri Inggris Tony Blair.
Mereka membahas pengerjaan proyek pembangunan ibu kota baru bernama Nagara Rimba Nusa di Kalimantan Timur.
Tony Blair mengklaim jika proyek ibu kota baru Indonesia sebagai proyek yang spesial dan membanggakan.
Negara Rimba Nusa diklaim akan menjadi ibu kota negara yang hijau dengan lingkungan dan udara yang bersih.
Blair juga mengaku senang bisa terlibat dalam proyek pembangunan tersebut dan merasa terkesan dengan komitmen Presiden Jokowi.
Part of the reason I think that I was asked to be part of this is so that we try and bring in people with the best of class from around the world, whether it's in technology or it's in university or it's in healthcare, whatever it is. So Menko Kemaritiman.
Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut, tiga konsultan asing akan ditunjuk untuk mengerjakan proyek pembangunan ibu kota negara yang baru.
Ketiga konsultan itu adalah McKinsey dan ICOM dari Amerika Serikat, serta Nikken Sekkei Ltd dari Jepang.
Luhut menambahkan, Presiden Joko Widodo juga akan segera mengumumkan satu nama ketua perpindahan ibu kota yang baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.